Boy ada di sini juga.
Pantesan aja Sila marah dan nuduh stalking.
Pasti kebetulan Sila sama Boy lagi dinner di sini.
Jadi Sila nuduh gue macem-macem.
Gue masih gak nyangka kalau ternyata Tante Hilda adalah sahabat almarhumah Mama.
Dan Sila orang yang mau dijodohin sama gue.
Pesen kok udah keluar semua makanannya?
Kamu aja yang kelamaan di toilet, ngapain aja sih, sayang?
Kelamaan ngaca pasti.
Ih, sembarangan kalau ngomong.
Sayang, kamu itu udah cantik.
Mau diapain aja udah tetap cantik.
Itu dia kenapa papa tuh takut kamu dikecewain.
Pokoknya siapa pun yang deketin Reva nanti.
Tendang ke lautan.
Ke lautan, kayaknya kurang jauh deh, Kak.
Harusnya ke benua Antartika.
Lebih jauh ya.
Udah, kita makan ya.
Kasian udah lama dianggurin.
Bisa-bisanya ketemu Sila di sini.
Karena gue gak pengen ngerusak acara makan malam sama papa dan Kak Dean.
Sejak kalian berdua putus.
Sila itu jadi anak yang pendiam loh, Boy.
Tante Hilda maaf, bukan aku nggak sopan.
Boleh kan kita nggak bahas soal ini dulu?
Justru itu kita bahas soal ini, Boy.

tapi dia masih bisa
sila udah berani
sila udah berani
Itu gak pernah bisa melupakan kamu.
Dan dia berharap kembali pacaran sama kamu, Boy.
Gak semudah itu buat aku.
Tante gak tahu kenapa aku bisa putus sama Sila. Semua itu karena.
Iya, Tante tahu.
Kalian putus hanya karena masalah yang sepele kan?
Kalian berdua itu masih sangat muda.
Emosi yang tinggi juga.
Tapi apa salahnya sih?
Kalian saling memaafkan, terus bisa kembali berpacaran lagi.
Nggak salah kan?
Om, sorry ya aku telat.
Soalnya tadi ke toilet dulu.
Boy kenapa sih?
Gak tahu kenapa.
Udah biarin aja lah.
Palingan nanti Om Herman bisa nanganin anaknya sendiri.
Lagian kamu ke toilet lama banget.
Mandi di toilet.
Ya enggak lah, Ma.
Tadi tuh aku ketemu orang paling rese satu dunia.
Makanya gara-gara dia aku jadi lama deh.
Makanan papa ini enak loh.
Kamu coba nggak?
Seenak apa sih?
Iya, enak banget.
Ini makanan kakak juga enak banget.
Cicipin dulu baru komen.
Hmm.
Dimakan aja semuanya.
Nanti kan timbangannya geser kanan.

aku mau makan

Boy ada di sini juga.
Pantesan aja Sila marah dan nuduh stalking.
Pasti kebetulan Sila sama Boy lagi dinner di sini.
Gue masih gak nyangka kalau ternyata Tante Hilda adalah sahabat almarhumah Mama.
Dan Sila orang yang mau dijodohin sama gue.
Mau pergi ke mana kamu?
Boy, kamu gak bisa pergi begitu saja.
Tante Hilda masih pengen banyak bicara sama kita.
Kenapa kamu jadi seperti ini?
Boy, kamu kan pernah cerita sama papa.
Dan kamu berjanji, kamu ingin membahagiakan ibu kamu.
Kalau kamu sangat sayang sekali dengan almarhumah mama kamu.
Dan kamu pasti ingin mengabulkan permintaan terakhirnya.
Kamu harus bisa menunjukkan sikap yang baik.
Kamu bisa kembali lagi sama Sheila.
Itu kan menurut papa nggak soal yang sulit.
Karena kan kamu pernah pacaran sama dia.
Dan Papa dengar.
Kalau masalah kalian berdua itu cuma masalah sepele lah.
Bukan masalah yang berat.
Papa percaya begitu aja.
Siapa bilang masalahku sama Sila masalah sepele?
Papa nggak tahu, Pa.
Ini adalah masalah pengkhianatan.
Sila udah ngerusak kepercayaan aku.
Dengan cara selingkuh dengan cowok lain.
Dan aku gak bisa maafin itu.
Jadi jangan pernah bilang kita putus cuma karena masalah sepele.
Pengen tahu aja.
Sebelum Sila nekat dan bully gue lagi gara-gara ngirain gue caper sama Boy.
Kamu sakit perut, sayang?
Oh, enggak, Pa, enggak.
Aku cuma mau cuci tangan aja karena tangan aku lagi lengket. Bentar ya. Udah. Sorry. Boy, tunggu. Tunggu. Akhirnya gue nemuin lo di sini.
Gue tahu kalau cewek udah mulai ngejar-ngejar cowok, pasti karena dia naksir.
jangan bilang lo mau nembak gue malam ini
Hah? Sembarangan banget ih. Ih, siapa juga yang naksir?
Oh, Masih nggak mau ngaku? You. Masih gengsi?
Ya udah gue gak punya waktu, gue buru-buru.
Eh, tunggu dulu. Tunggu.
Dengerin, ini bukan karena gue naksir sama lo, tapi ini soal Sila.
Pasti lagi dinner sama Sila kan?
Udah, gue gak butuh penjelasan dari lo.
Gue juga gak peduli sebenarnya lo ada hubungan apa sama Sila.
Yang pasti gue mau minta tolong sama lo untuk jelasin ke Sila.
Kalau gue datang ke sini bukan karena gue caper sama lo atau karena gue stalking lo.
Oke? Dan satu lagi.
Gue juga gak mau terlibat.
sudara buk arises
baik baik ya
oke baik ya